Dan untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo.
Sebelumnya saya mau informasikan bahwa kami sudah berupaya menghubungi pihak Kementerian Kesehatan.
Namun menyatakan bahwa mereka belum dapat bergabung untuk membahas tentang vaksin kedaluarsa ini.
Saya akan langsung ke Pak Windu. Selamat malam, Bapak.
Selamat malam, Mbak Maestri.
Iya Pak, ini menjadi kekhawatiran bahkan sejumlah pihak menilainya sangat ironi ya Pak.
Saat masih ada daerah yang cakupan vaksinasinya masih rendah, ada ribuan vaksin yang harus terbuang sia-sia karena sudah kedaluarsa.
Nah, bicara soal kedaluarsanya vaksin ini, sebenarnya apa saja sih Pak faktor penyebab banyaknya kemudian vaksin yang kedaluarsa?
Ya tentu penyebab dari apa namanya banyaknya vaksin yang kedaluarsa ya.
Yang pertama adalah karena mungkin masih belum bagusnya.
Sistem manajemen logistik ya.
Jadi ini yang harus diperbaiki.
Jadi ini kan mumpung ini masih sedikit.
Artinya kalau dibandingkan dengan bahwa kita sekarang kan sudah berhasil memasukkan ke populasi itu ada 260 juta lebih vaksin yang sudah disuntikkan, ya kan.
Yang kedaluarsa ini kan ya tidak sampai 20 ribu lah, ya tidak sampai 20 ribu dosis.
Nah, jadi artinya ini dijadikan pelajaran ya untuk memperbaiki sistem manajemen logistiknya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, memang begini ya.
Kan dalam hal vaksin vaksin yang beredar di Indonesia ini kan bermacam-macam.
Ya kan, bermacam-macam.
Nah, masyarakat ini yang juga harus diedukasi, ya kan.
Karena banyaknya vaksin yang sampai kedaluarsa itu karena ketika sudah.
Sampai di daerah.
Vaksin jenis itu tidak diinginkan oleh masyarakat gitu loh.
Jadi masyarakat itu pilih-pilih.
Jadi misalnya ada vaksin A ya yang dipasok ke sebuah kabupaten atau kota.
Tapi masyarakat di sana tidak menginginkan jenis itu.
Ya ada macam-macam lah anunya apa alasannya.
Ya bisa karena apa efek.
Padahal seharusnya kita ini tidak usah pilih-pilih gitu.
Karena pada dasarnya semua vaksin ini sama gitu ya.
Jadi sikap masyarakat sendiri itu mendorong munculnya vaksin-vaksin yang kedaluarsa gitu loh.
Jadi sehingga dinas kesehatan tidak mampu untuk menghabiskan.
Ya, karena ditolak yang vaksin jenis ini.
Dia menginginkan vaksin yang lain.
Nah, ini loh ya, jadi.
Jadi banyak hal ya.
Karena manajemen logistiknya.
Kemudian sikap masyarakatnya.
Dan memang ada juga.
Memang kecepatan di dalam.
Artinya laju vaksinasinya memang ada beberapa daerah yang lambat gitu.
Nah, ini yang harus dilihat.
Sesungguhnya yang menjadi faktor dominannya yang mana gitu.
Dan setiap daerah bisa berbeda.
Ini sesuai dengan apa ya Pak ya?
Seperti curahan hati mungkin dari Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Kudus.
Yang mengeluhkan nih.
Rentang waktu yang singkat.
Sejak diterimanya vaksin di daerah tersebut.
Kemudian ke penyuntikan.
Yang jumlahnya ini puluhan ribu dosis.
Tidak bisa menyamakan ya.
Jumlah tenaga kesehatan di satu daerah dengan daerah lain.
Jumlah storage-nya yang ada di sana.
Mampu menampung berapa lama?
Begitu ya Pak ya.
Terkait dengan distribusi.
Apa kemudian evaluasi terhadap masalah distribusi yang selama ini dilakukan oleh pemerintah, Pak?
Terkait dengan vaksinasi?
Jadi kan memang ya.
Ada beberapa vaksin yang ketika sampai di daerah.
Masa kedaluwarsanya sudah dekat.
Ada yang cuma tidak sampai sebulan gitu kan. Nah.
Tapi sebetulnya begini.
Masa kedaluarsa ini kan sebetulnya memang banyak yang diperpendek ya.
Sebetulnya dia panjang waktunya.
Berapa lama sih Pak biasanya kalau vaksin?
Mungkin 3-6 bulan.
Tetapi ini diperpendek ya.
Ini lebih ke arah supaya cepat ya.
Supaya cepat didistribusikan.
Mendorong ya ini sebagai motivasi untuk segera disuntikkan.
Kan juga bisa saja.
Memang ini masa kedaluarsanya memang sudah habis.
Itu ada juga mungkin ya.
Tapi yang bisa menilai.
Tapi kan gini.
Jadi vaksin-vaksin yang kedaluarsa ini.
Misalnya ada 4.000 di daerah.
Di kabupaten tertentu.
Ada 4.000 juga di daerah tertentu. Ini.
Ini mestinya ya.
Pada batch-batch yang.
Vaksin batch tertentu.
Ini harus dilihat oleh BPOM.
Betulnya masa kedaluarsanya betul-betul sudah habis atau belum.
Ya, harus segera.
BPOM memberi pernyataan.
Ya, tentu ke.
Ke Kementerian Kesehatan.
Untuk membolehkan vaksin itu.
Nggak apa-apa gitu loh.
Ya, karena memang.
Kedaluwarsanya masih panjang.
Ada beberapa vaksin yang memang.
Masih bisa di extend gitu loh.
Tapi itu yang.
Hanya BPOM gitu.
Jadi kewenangan semuanya untuk menentukan apakah.
Mungkin tertulisnya sudah kedaluarsa itu bisa digunakan lagi.
Masih tetap bisa digunakan atau tidak.
Kita tidak akan berfokus ke sana, Pak.
Tapi kita akan lebih berfokus.
Tentang dengan bagaimana distribusinya.
Ini masih ada nih.
Vaksin yang kedaluarsa.
Tapi di daerah lain justru.
Masih kesulitan gitu.
Untuk mendapatkan vaksin.
Dari kejadian tersebut.
Apakah ini kemudian
Dari sisi epidemiologi ya.
Ini menunjukkan lemahnya.
Dan juga provinsi.
Jadi saya kira tadi kan.
Kita sudah bicara bahwa.
Ini kan manajemen logistiknya masih lemah.
Jadi ini harus diperbaiki.
Tentu harus ada.
Daftar yang menunjukkan bahwa.
Dinas kesehatan setempat.
Kabupaten kota ini harus mampu melihat.
Vaksin yang diinginkan di setiap daerah itu apa?
Pemerintah pusat pun punya daftarnya gitu.
Proporsi vaksin yang diberikan ke suatu daerah itu harus.
Kurang lebih sama.
Dengan apa yang diinginkan.
Pihak pemerintah daerah maupun pemerintah pusat harus terus melakukan komunikasi ya.
Bahwa sebetulnya vaksin itu tidak usah pilih-pilih.
Keinginan masyarakat juga dilihat gitu.
Distribusi vaksin itu sesuai dengan keinginan.
Jenis vaksin yang diinginkan.
Jadi supaya tidak salah sehingga.
Ketika sudah terlanjur dikirim ke Kabupaten A,
Padahal Kabupaten A ini membutuhkan vaksin.
Yang berbeda dengan vaksin yang sudah dipasok tadi.
Sehingga harus mengembalikan dan seterusnya gitu.
Nah, ini yang.
Yang harusnya menjadi.
Mulai pelajaran untuk.
Mengenali kebutuhan atau keinginan.
Ya, dalam hal jenis vaksin yang tadi.
Yang diharapkan gitu.
Data begitu ya Pak ya.
Jadi setiap hal yang dilakukan oleh
Pihak Kementerian Kesehatan ini.
Harus benar-benar berdasarkan.
Apa kebutuhan dari masyarakat.
Di daerah tersebut.
Selain dengan hal yang tadi.
Sudah Bapak sebutkan.
Saran langkah strategis.
Yang sebaiknya dilakukan pemerintah.
Jangan sampai ada lagi nih.
Vaksin-vaksin yang terbuang?
Ya, tapi terutama yang penting.
Ini vaksin terbuang itu.
Memang karena kecepatan.
Atau laju vaksinasi yang memang rendah.
Dan rendahnya itu.
Dari segi petugas.
Bisa dari segi.
Kemudian jangan lupa juga.
Yang masuk ke Indonesia.
Itu memang sering.
Masa kedaluarsanya emang pendek gitu.
Vaksin jadi ya Pak.
Biasanya bentuknya itu ya?
Jadi ada berapa vaksin?
Yang sifatnya hibah ya.
Sifat yang hibah itu.
Tapi ditawarkan ke kita.
Seharusnya ya tetap kita terima gitu ya.
Karena tiba atau tidak bayar kan ya.
Jadi itu banyak.
Ya, dosis vaksin yang memang.
Masa kedaluarsanya sudah.
Sudah mepet gitu.
Ini yang memang.
Daripada tidak kita terima.
Tadi sekali lagi.
Harus di apa?
Mana daerah mana.
Edukasi harus terus dilanjutkan.
Kita tidak perlu.
Memilih-milih vaksin ya.
Ya, jadi maksud saya.
Pemerintah sekarang yang harus digencarkan.
Itu sebetulnya edukasi tentang.
Tidak usah pilih-pilih vaksin.
Vaksin yang terbaik itu.
Iya, vaksin yang.
Sudah ada vaksin sebetulnya.
Tetapi mereka nggak mau.
Saya nggak mau vaksin ini.
Mau vaksin yang lain.
Yang ada yang.
efek simpan nya
Tentu ya Pak ya.
Tapi ada yang.
Efek simpang kecil.
Gitu. Jadi macam-macam gitu.
Padahal yang harus kita ingat adalah.
Iya, yang harus kita ingat ya.
Pak Windu adalah vaksin yang terbaik.
Itu adalah yang ada.
Yang tersedia apa.
Dan yang tercepat.
Karena setiap dari kita ini.
Punya peran untuk bisa sama-sama.
Tadi kita sudah mengupas.
Apa kira-kira yang menjadi faktor penyebabnya?
Vaksin banyak yang kedaluarsa.
Apa kemudian yang sebaiknya diperbaiki?
Melalui langkah strategis pemerintah.
Sekarang kita lihat bigger picture-nya, Pak.
Vaksinasi ini diharapkan bisa tercapai.
Untuk bisa mencapai yang namanya herd immunity.
Vaksin yang kemudian kedaluarsa.
Ada juga sejumlah pihak yang menilai bahwa.
Dilakukan di awal tahun ini.
Nanti berkurang begitu ya.
Ada pembicaraan pembicaraan seperti itu.
Nah, ini dampaknya apa nanti?
Masalah pencapaian herd immunity.
Terutama di Indonesia, Pak?
Sebetulnya kita tidak usah bicara lagi.
Tentang herd immunity ya.
Itu sukar dicapai.
Semua yang beredar ya.
Itu tidak hanya di Indonesia.
Ya, bahkan yang beredar di Indonesia ya.
Varian yang beredar di Indonesia.
Yang jauh lebih menular.
Jadi R naught-nya itu tinggi.
Jadi R naught itu adalah.
Tingkat penularan dari.
Melihat R0 yang tinggi.
Dengan efikasi vaksin yang
Nyaris kita tidak akan pernah mencapai herd immunity.
Dan sampai hari ini.
Nanti ditambah lagi yang.
Di bawah 11 tahun kan.
Atau 6 sampai 11 tahun.
Itu nanti lebih lagi itu.
Tapi yang sekarang.
Ya, yang 12 tahun ke atas itu.
Ini yang sudah tervaksinasi.
Dosis 2 ya.
Padahal yang berisiko tinggi adalah lansia.
Yang penting adalah dikejar targetnya dulu ya Pak ya.
Target vaksinasi pemerintah.
Dikejar.
Tentang booster dan sebagainya itu.
Terutama nanti booster itu.
Nanti di tahun.
Tahun depan lah ya.
Harus diprioritaskan pada siapa?
Itu tentu pada mereka yang.
Yang berisiko tinggi.
Yaitu terutama lansia.
Luar tenaga kesehatan.
Benang merah yang dari tadi kita sampaikan adalah.
Perlu adanya kolaborasi juga dari semua pihak.
Baik itu pemerintah pusat.
Untuk bisa sama-sama tahu juga ya.
Untuk mencapai target vaksinasi.
Dan kita sebagai masyarakat juga.
Disentil nih tadi sama Pak Windu ya.
Jangan pilih-pilih vaksin.
Vaksin yang terbaik adalah.
Paling mudah kita akses.
Karena semakin cepat bisa vaksin.
Itu juga upaya kita untuk bisa sama-sama keluar dari pandemi ini ya Pak ya.
Jangan menolak vaksin.
Jangan menolak vaksin.
Banyak yang menolak loh ya.
Nah, itu jadi pengingat kita juga ya.
Terima kasih banyak Bapak Windu Purnomo.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
terima kasih banyak bapak
Sama-sama, selamat malam.